Informasi berikutnya, saudara, unjuk rasa yang dilakukan massa dari Gerakan Penegak Kedaulatan Rakyat terjadi di depan gedung DPR Senayan, Jakarta.
Bertajuk Tuntutan Reformasi Jilid 2.
Aksi yang dimulai pada Selasa siang di depan gedung DPR di Jalan Gatot Subroto, Jakarta ini menyuarakan beberapa tuntutan.
Salah satu yang diminta massa terhadap DPR yakni mendorong digulirkannya hak angket dalam menyelidiki dugaan kecurangan pada pemilu 2024.
Dan ini ya, saudara, adalah situasi terkini dari Jalan Gatot.
Gatot Subroto, tepat di depan gedung DPR MPR Senayan, Jakarta.
Anda bisa lihat aksi unjuk rasa ini terus berlangsung, tampak ada kepulan asap di sana, saudara.
Dan ini aksi unjuk rasa yang terjadi hari ini menutup Jalan Gatot Subroto dari arah Semanggi menuju ke Grogol.
Sehingga masyarakat yang akan melintas di jalur Jalan Gatot Subroto ini harus mencari jalan alternatif lain seperti ke Gerbang Pemuda untuk melanjutkan perjalanan ke arah Grogol, saudara.
Kedaulatan Rakyat ini memulai aksi pada Selasa siang menyampaikan beberapa tuntutannya di depan gedung DPR MPR Senayan Jakarta, Saudara.
Termasuk salah satunya mereka mendorong DPR untuk menggulirkan hak angket.
Ya.
Unjuk rasa di depan gedung DPR ini mengakibatkan sebagian Jalan Gatot Subroto daerah Cawang ke Grogol ditutup.
Pengguna kendaraan harus mencari jalur.